Pemerintah akan membatasi kegiatan masyarakat selama libur Natal 2021 dan Tahun Baru 2022.
Selain kegiatan berlibur atau traveling, pemerintah akan membatasi kegiatan masyarakat di ruang publik dan kegiatan berkumpul.
Menko Perekonomian Airlangga Hartarto mengatakan kegiatan berlibur atau traveling selama periode Natal dan Tahun Baru.
Hanya untuk masyarakat yang sudah mendapatkan vaksin COVID-19.
Berbagai kegiatan yang berkumpul dibatasi maksimal 50 orang.
Sementara itu dikutip dari cnnindonesia.com, pemerintah melalui Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Menyatakan penerapan PPKM level 3 pada masa libur Natal dan Tahun Baru di seluruh wilayah Indonesia dibatalkan.
Sebagai penggantinya, pemerintah akan melakukan pengetatan kegiatan selama libur akhir tahun.
Penerapan PPKM akan mengikuti perkembangan situasi saat ini.
Pemerintah beralasan kini kasus COVID-19 masih terkendali dan tracing serta tracking akan ditingkatkan selama libur akhir tahun.